Ya pemirsa, kekerasan dalam pola asuh anak ini masih menjadi masalah yang harus diperhatikan.
Karena masih saja terjadi di masyarakat kita.
Nah, untuk membahas ini sudah hadir di studio ada seorang ibu yang juga seorang artis.
Monara Tulio dan juga psikolog anak dari Universitas Maranatha, Mbak Evi Indriane.
Good morning semuanya, selamat pagi.
Seger ya Prap, dikelilingi sama ibu-ibu cantik hari ini.
Saya tinggal memperhatikan aja lah.
Betul, memperhatikan tapi menyerap juga ya ini soal pola asuh ya Prap.
Iya, penting banget soalnya.
Jaga nih sebagai bapak-bapak juga.
Karena gini, saya mau ke Mbak Evi dulu nih. Kita mau mengkotakkan dulu ya, Mbak.
Soal kekerasan, sebetulnya yang termasuk kekerasan tuh apa aja?
Kadang-kadang kan tadi saya udah bilang ya, kita membeli pola asuh tapi nggak tahu nih kalau sebetulnya itu masuk ranah kekerasan.
Karena kayaknya zaman dulu sama sekarang juga berubah ya. Dulu kan kayaknya hukuman fisik itu masih biasa.
Nah, sekarang kan agak berbeda nih. Bisa dijelaskan nggak, Mbak?
Iya, betul. Kalau kita bicara tentang kekerasan,
Itu ada kategorinya dua secara umum, secara physically dan secara mental.
Nah, kalau misalnya secara fisik itu kan biasanya ekstrim ya.
Ada satu sentuhan fisik yang diberikan orang tua. Niat awalnya katanya untuk mendidik.
Tapi kadang-kadang berlebihan.
Tapi yang tanpa disadari sering kali itu terjadi secara mentally.
Artinya kata-kata tertentu yang diucapkan oleh sang ibu atau ayah kepada anak dan itu ternyata melukai si anak.
Itu sudah termasuk kekerasan.
Contoh ya, anaknya kegemukan.
Diberikan label, eh si gendut misalnya.
Itu juga sebenarnya sudah satu bentuk bully sederhana.
Jadi makanya kadang-kadang kalau kita berpikir ya bahwa apakah kekerasan itu sesuatu yang ekstrim?
Enggak, kadang-kadang hanya sekedar candaan yang sering kita lakukan itu juga bisa menyakiti si anak.
Ini kalau kita lihat di kasus yang sekarang ini ya, beberapa kasus yang kita temuin kan kekerasannya fisik ya.
Ada yang sampai meninggal segala kan anaknya kemarin Kalista itu ya, baby Kalista misalnya.
Apakah itu murni karena ketidakpahaman orang tua?
Bagaimana bentuk kekerasan fisik sekarang.
Karena bisa jadi orang tuanya dulu mengalami masa seperti itu ketika masih kecil.
Dari orang tuanya.
Diasuhnya seperti itu dan kemudian diterapkan di sekarang begitu.
Menurut Mbak Evi gimana? Iya.
Sebenarnya memang kalau kita lihat ada beberapa value yang kadang-kadang tertanam dan itu memang sudah terjadi karena pola asuh yang terdahulu.
Jadi mereka memaknai bahwa melakukan kekerasan fisik adalah sesuatu yang wajar buat anak mereka dalam tanda kutip ini tujuannya untuk mendidik.
Nah, tapi kalau kita lihat akhir-akhir ini kan kasusnya cukup marak ya, menyakiti, endingnya berujung pada kematian.
Nah, kalau kita lihat lagi bahwa ternyata pada beberapa orang yang bisa melakukan hal demikian ada sesuatu yang terjadi pada fungsi amigdala otaknya.
Maksudnya itu apa?
Fungsi amigdala otak itu biasanya bagian yang mengendalikan emosi dan itu biasanya kerjanya itu refleks dan tidak terkendali sehingga nalar logika tidak terjadi.
Nah, kadang-kadang kalau kita dalam bahasa
Psikologis yang menyebut amigdalanya mungkin terinfeksi, bukan karena virus. Tapi satu mungkin karena tadi pola asuh yang kurang tepat yang dia dapat sebelumnya.
Yang kedua, stres hidup. Dan yang ketiga, mungkin informasi entah dari mana pun yang dia peroleh terkait dengan kekerasan. Dan itu terkunci di dalam memori alam bawah sadar.
Nah, jadi ketika dia melakukan hal itu automatically. Jadi makanya sering dikatakan dalam fungsi otak, oh amigdalanya membajak fungsi logika.
Setelah dia melakukan itu, kadang-kadang dia baru sadar, oh iya ya aku salah.
atau mungkin tidak menyadari kalau dia salah ya seperti banyak yang terkendali sekarang
Kalau yang sudah ekstrim, seandainya dari amigdala sudah terinfeksi dengan memori yang kurang baik, itu berpengaruh ke fungsi limbik, midbrain-nya otak.
Nah, kalau bagian ini sudah terkena, ekstrimnya bisa psikopat.
Nah, kalaupun seandainya tidak sampai ke psikopat, biasanya tadi mereka rasa bersalahnya sudah mulai berkurang.
Sehingga kalau cuma counseling, oh ditanamkan value agama saja hanya dengan lisan itu udah nggak cukup.
Nggak akan cukup ya.
Dari Mbak Mona gimana ngelihat kekerasan sekarang?
Iya loh, kita yang beritain itu ya.
Kadang-kadang merinding sendiri.
Iya, aku sih sebenarnya justru pernah mengalami ya jadi orang tua ya karena ketidaktahuan.
Aku waktu itu 21 tahun melahirkan, terus nggak punya sahabat ibu juga.
Zaman dulu mah susah ya cari-cari komunitas, sekarang mah gampang ya.
Kalau dulu tuh aduh mesti ngapain bingung gitu.
Nah, aku juga sempat tuh melakukan hukuman ke anak-anak.
Anakku ya aku cubit, aku pukul, aku masukin kamar mandi.
Gitu ya. Terus sampai suatu hari aku menyadari bahwa anakku juga suka marah.
Ngomongnya suka berteriak, suka memaksa.
Kok lama-lama aku lihat persis seperti ibu, bagaimana ibunya memperlakukan dia gitu.
Jadi dari anakku justru juga pernah bilang waktu itu umur 6 tahun.
Aku nggak suka punya ibu kayak bunda, aku mau pergi aja dari rumah ini.
Waktu itu pernah gitu.
Nggak pergi sih karena mungkin umur 6 tahun ya.
Cuma aku waktu itu membayangkan kalau umur 13 tahun dia ngomong gini lagi sih pasti pergi beneran kayaknya gitu.
Makanya dari situ aku mulai mencari-cari ilmu nih.
Pola asuh nih sebenarnya aku yang salah bagian mananya gitu.
Karena kalau kita kan turun menurun aja ya.
Dulu diperlakukan begitu, ya udah aku juga memperlakukan begitu sama anak-anak.
Ternyata banyak kesalahan yang dilakukan.
Terus akhirnya coba-coba ikut seminar parenting, ikut apa namanya, baca buku sana sini.
Baru tahu akhirnya kalau ternyata pola asuh seperti itu tuh ternyata memberikan dampak yang nggak baik kepada anak-anak gitu.
Jadi memang pun kita bisa memulainya lagi begitu.
Cuma memang kadang-kadang juga memang karena ketidaktahuan ya.
Karena ketidaktahuan, terus juga ya mungkin karena stres juga.
Apalagi ibu baru ya biasanya ada perubahan pola hidup kayaknya ya Mbak ya, jadi kaget gitu, shock gitu.
Dengan oh kondisinya kok kayak gini, nggak seperti yang dibayangkan sebelumnya.
Sekarang kan Mona udah mulai merubah nih pola asuh.
Saat lagi stres, lagi banyak pressure tadi kan di usia 21 tahun begitu.
Kemudian apa yang dilakukan waktu itu sampai akhirnya bisa switch ke pola asuh yang sekarang ini?
Ini mungkin orang tua di rumah juga perlu tahu di cerita ini.
Iya, mudah-mudahan anaknya jangan sampai bilang aku nggak suka punya ibu kayak bunda ya, kayak yang sudah.
Karena itu menyakitkan sekali gitu.
Cuma memang waktu Mima waktu itu anakku yang pertama, sekarang sih udah umur hampir 15 tahun ya.
Waktu itu dia masih umur 6 tahun ngomong kayak gitu.
Aku langsung menyadari ini pasti ada kesalahan dari aku gitu, pola asuh.
Apa nih yang salah?
Dari situ mulai cari tahu sih yang mana yang salah dan yang benar tuh yang kayak apa gitu ya.
Dari baca buku, ikut pelatihan-pelatihan orang tua, ikut seminar parenting.
Makanya aku suka share di sosial media, terus mulai nulis blog karena supaya orang tua lain nggak melakukan kesalahan yang sama.
Dan pengen kasih tahu bahwa oh, jadi orang tua tuh ada ilmunya loh gitu.
Kadang-kadang kita gemes ya, anak disuruh mandi nggak mau gitu kan.
Disuruh makan sayur nggak mau.
Akhirnya kita hukum, kita pukul gitu.
nah ternyata banyak sekali
sekarang kita mulai mencari pengetahuan
Banyak sekali cara-cara lain yang positif.
Yang nggak usah pakai marah, nggak usah pakai menghukum.
Dan justru bisa sekaligus.
Misalnya apa nih? Ini Contohnya yang dilakukan Mona nih.
Misalnya susah mandi deh atau mau mandi pagi.
Nggak mau makan, mau Atau nggak makan sayur itu tuh biasanya gimana? Paling.
paling sering nggak mau mandi sih memang ya

Gimana sih? Kayaknya kita juga gitu ya. Iya, kalau kita dulu pasti udah terbayang lah ya.
Apa yang akan dilakukan orang tua.
Toh kita juga nggak apa-apa ya sekarang ya, tapi kalau anak-anak zaman sekarang gimana?
Kalau Mona dengan Mima gimana?
Aku sih biasa banyak hal sih.
Misalnya kasih pilihan gitu.
Mau nonton TV dulu sebentar, abis itu baru mandi.
Itu kan mereka bisa milih, oh ya udah deh kalau mandi sekarang enak nih bisa nonton TV agak lamaan.
Atau kadang-kadang mereka juga milih, aduh nanggung ya acaranya lagi bagus loh.
Individu sebentar nggak apa-apa deh, yang penting ini selesai gitu.
Yang mana pun pilihannya, toh dua-duanya dia hasilnya akan mandi misalnya gitu. hasilnya mandi,
Atau misalnya kalau di rumahku tuh untuk dapetin hak mesti jalanin kewajiban dulu.
Sebenarnya kayak sekolah zaman dulu ya.
Jadi misalnya, "Bunda, aku mau nonton TV," boleh setelah misalnya mandi, kerjain PR, makan gitu.
Jadi ya ada sistem-sistem kayak gitu deh yang akhirnya justru membuat anak-anak jadi belajar bertanggung jawab sih.
Jadi harus dipilih-pilih juga ya orang-orang tua ya.
Lebih cerdik harus orang tuanya.
Nah, kalau kita bicara soal terlanjur, terlambat tidak terlambat.
Ya kan, kadang-kadang tuh berpikir gitu ya.
Aduh, anak saya udah terlanjur besar nih, bisa nggak nih ya?
Anak itu kemudian coba diubah tanda kutip dengan pola asuh yang coba diubah juga oleh orang tua.
Jadi sebenarnya gini, sebelum kita menerapkan pola asuh yang tepat, ada baiknya dilakukan asesmen dulu.
Orang tuanya kira-kira profiling sistem otaknya seperti apa.
Balik lagi ke orang tua ya, Mbak? Yes, that
Caranya gimana itu, Mbak?
Jadi di sini kita dapat profiling.
Kira-kira orang tuanya itu lebih banyak didominasi fungsi batang.
Otak, limbic system atau fungsi neokortex.
Kalau batang otak itu biasanya dogmatis gayanya.
Jadinya biasanya orang tuanya juga baper.
Nah, kalau in between ya. Kayak saya kombinasi Kalau seandainya yang neokortex itu based on target.
Jadi pokoknya kamu hari ini harus mengerjakan 1, 2, 3, 4, 5 dan harus selesai.
Nah, setelah biasanya orang tuanya kita bantu dengan assessment kan dapat profiling.
Jadi orang tuanya dulu harus.
Self knowing, self understanding antara ibu dan ayah.
Mulai dibentuk nih komunikasi yang baik antara ibu dan ayah.
Setelah itu baru kita profiling sistem otak anaknya.
Sehingga nanti dibentuklah satu pola komunikasi yang paling tepat.
Karena tadi contohnya Mbak Mona bilang, oh gimana ya caranya supaya anak mau mandi?
Nah, pada anak-anak yang neokortex tadi, dia itu kan based on target.
Dan mereka akan termotivasi kalau ada apresiasi atau penghargaan.
Oke deh, nanti kalau kamu beres mandi.
Kamu dapat kue kesukaanmu, dia akan semangat.
Beda dengan anak yang tadi didominasi limbic system.
Dia akan nurut kalau dia nyaman.
Kalau dari awal dia mikir, ah kayaknya nyokap gue nyebelin.
Gak asik nih. Gak asik.
Ya udah, mereka nggak mau.
Tapi kalau yang didominasi oleh brainstem itu lebih ke dogmatis.
Jadi anaknya harus dibentuk habit terus menerus dan konsisten. Kebiasaan ya.
Jadi ada stylenya masing-masing.
Kompleks juga ya kalau gitu. Betul.
Tiga generasi juga.
Beda-beda ya karena setiap anak beda-beda.
Ya biasanya ya menyesuaikan sih sama anak-anak.
Aku sih sebenarnya cara-cara kayak gitu kan sekalian melatih mereka bertanggung jawab.
Melatih mereka apa ya, macam-macam lah ya.
Cuma ya paling progresnya beda-beda gitu.
Aku nggak bisa berharap anak satu progresnya sama dengan anak kedua.
Anak kedua sama dengan anak ketiga gitu.
Ya mungkin progresnya bisa beda-beda.
Bisa anak ketiga nih yang paling kecil malah lebih cepat daripada kakak-kakaknya.
Lebih dewasa gitu ya.
Cuma sih lebih ke kalau aku sih prinsipnya gini, nggak.
Kadang-kadang kita menuntut anak-anak ngerti kita.
Kamu tuh tahu nggak sih Bunda nih capek seharian gitu kan.
Aku sih prinsipnya justru kayaknya nggak mustahil anak-anak ngerti orang tua ya.
Karena dia belum pernah jadi orang tua gitu.
Yang paling mungkin adalah kita yang ngerti anak-anak karena kita kan pernah jadi anak-anak gitu.
Bagaimana kalau kita kan prioritasnya yang penting walaupun gak enak dikerjain dong gitu.
Kalau anak-anak kan yang enak dikerjain walaupun nggak penting.
Jadi memang ada perbedaan cara berpikir ya.
Dari situ ya mencoba mengerti dan mencoba.
Untuk tahu bahwa ya semuanya buat anak-anak proses sih.
Wah, ini harusnya ngobrolnya lebih lama lagi nih.
Bapak produser nih sudah diteriakin.
Kita harus bikin satu program. Udah baik, udah baik. Iya.
Karena penting banget.
Terima kasih banyak loh sudah hadir di Good Morning ini.
Mudah-mudahan juga bisa menjadi inspirasi ya.
Referensi buat orang tua di rumah.
Saya juga, istri saya juga nih di rumah.
Ya, karena saya punya anak dua sekarang.
Mau tiga sekarang.
Insya Allah. Iya, dan dua laki-laki ya, itu pasti punya.

Terima kasih sekali lagi Mona dan juga Mbak.
Bergabung bersama kami di Good Morning.